Seorang pria di Bandar Lampung tewas usai ditikam dua orang dengan menggunakan senjata tajam.
Motif kedua pelaku membunuh korban karena utang pemesanan narkoba senilai 60 juta rupiah.
Aldo Aditya dan Anhar hanya bisa tertunduk saat digiring petugas Satreskrim Polresta Bandar Lampung.
Keduanya menikam Ardiansyah, warga Panjang, Bandar Lampung hingga tewas.
Saat kejadian, korban sedang bercengkrama dengan rekannya.
Setelah menikam, kedua pelaku langsung melarikan diri.
Melihat Adriansyah bersimbah darah, rekan korban membawa ke rumah sakit, namun korban meninggal saat di perjalanan.
Peristiwa ini ternyata dipicu masalah utang narkoba.
Korban diketahui mempunyai utang sebesar 60 juta rupiah kepada dua pelaku saat masih menjalani masa tahanan di lembaga pemasyarakatan.
Si korban saat keluar dari tahanan.
Keluar dari lapas, kemudian diketahui korban sedang bermain kartu remi.
Di situlah si pelaku mendatangi dengan membawa parang dan badik.
Hanya dendam terkait dengan hutang piutang.
Hutang piutang tentang pembelian sabu sebanyak satu garis 1 on sebesar 60 juta.
Yang di mana pembayaran itu dan transaksi itu dilakukan pada saat si korban ada dalam lapas.
Kedua tersangka dijerat dengan pasal berlapis dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Roma Afria Idam, Kompas TV, Lampung.